Fakta integritas yang ditandatangani calon Presiden Prabowo Subianto dan perwakilan peserta Ijtima Ulama kedua.
Menuai beragam tanggapan atau mungkin juga kontroversi.
Partai Nasional Demokrat yang juga dari koalisi Jokowi mengingatkan kontrak politik tersebut tidak boleh mengintervensi proses hukum.
Calon Presiden Prabowo Subianto menaikkan pakta integritas yang berisi 17 poin pada Ijtima Ulama kedua Minggu 16 September lalu.
Salah satu poin kesepakatan politik tersebut yakni meminta Prabowo menjamin pemulangan Rizik Sihab ke Indonesia.
Jika terpilih menjadi presiden di Pilpres 2019.
Sekjen Partai Nasdem Johnny J. Plate dari Koalisi Jokowi Ma'ruf menilai.
Dukungan Ijtima Ulama wajar sebagai kesepakatan politik.
Namun ia mengingatkan kesepakatan tersebut tidak boleh mengintervensi proses hukum.
Biasa, hal yang normal, akan tetapi setiap deal politik pada saat melaksanakannya harus acuannya kepada hukum dan tata aturan yang berlaku.
Dan dalam kaitan dengan hukum, ya, equality before the law, ya, itu harus menjadi panutan dan acuan.
Setiap warga negara mempunyai kedudukan hukum yang sama dan mempunyai hak dan kewajiban hukum yang sama.
Dan tidak boleh ada intervensi oleh presiden sekalipun, ya. Nah. Presiden tidak boleh mencampuri proses hukum.
Di lain sisi, Partai Keadilan Sejahtera sebagai pendukung koalisi Prabowo menilai.
Kesepakatan politik itu sah dilakukan mengingat Rizik adalah Ketua Dewan Pembina GNPF Ulama.
Menurut Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid,
Dukungan Ijtima Ulama tidak akan memecah belah umat Islam.
Mengingat kubu Jokowi didukung Ormas NU dan Prabowo didukung para ulama GNPF.
Dan wajar kalau mereka kemudian menyampaikan poin itu kepada Pak Prabowo.
Karena sampai hari ini kan juga tidak, Pak Habib Rizieq tidak terbukti melakukan kesalahan apa pun.
Sehingga kalaupun beli, justru malah aneh kalau beli tidak beli pulang.
Twandule apa.
Kalau kemudian Pak Prabowo memenangkan dan kemudian beliau menjamin kepulangan.
Di situ kan disebutkan juga sebagai warga negara Indonesia.
Sebagai warga negara Indonesia, beliau masih warga negara Indonesia.
Tidak dicabut paspornya, tidak dicabut kewarganegaraannya, tidak dihukum oleh lembaga mana pun.
Jadi kalaupun nanti Pak Prabowo.
Menang dan menerima beliau pulang Indonesia sebagai warga negara Indonesia.
Dan bukan hanya beliau saja kan, yang disebutkan juga agar tidak menghadirkan persekusi.
Dan maupun pedoliman pada tokoh-tokoh, para ulama maupun yang lainnya, baik itu terkait.
Hingga saat ini pemimpin Front Pembela Islam Rizik Sihab masih bermukim di Arab Saudi.
Rizik keluar dari Indonesia setelah terbelit sejumlah kasus hukum.
Seperti dugaan penodaan lambang negara dan kasus cat yang diduga mengandung konten pornografi.
Meski tak menghadiri Ijtima Ulama kedua.
Rizik mengingatkan dukungan tersebut bukanlah main-main.
Saya ingatkan kepada Capres Cawapres Prabowo Sandi.
Yang hari ini menandatangani fakta integritas.
Bahwasanya Ijtima Ulama tidak sedang main-main dalam memberikan dukungan.
Dan tidak juga sembarang atau sekedar memberikan dukungan.
Rekomendasi nama cawapres yang diusulkan GNPF Ulama dalam Ijtima Ulama pertama Juli lalu diabaikan Prabowo.
Namun, para tokoh GNPF ternyata masih mendukung Prabowo di Pilpres 2024.
Prabowo pun merasa terharu atas dukungan tersebut.
Bakal Capres Prabowo Subianto menaikkan fakta integritas yang disodorkan kelompok GNPF Ulama saat Ijtima Ulama kedua.
Ada 17 poin yang disodorkan, salah satunya adalah merehabilitasi dan memulangkan pimpinan FPI Rizik Sihab.
Ketua Umum Partai Gerindra itu pun secara sah mendapat dukungan dari GNPF Ulama di Pilpres 2019.
Pertanyaannya adalah mengapa harus ada teken meneken fakta integritas antara GNPF Ulama dan juga Prabowo Subianto.
Benarkah ada intervensi hukum dalam fakta integritas tersebut?
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan tiga narasumber.
Sebelah kiri saya sudah langsung Bang Andre Rosiade, jurubicara tim kampanye Prabowo Sandiaga.
Bang Andre, selamat malam, apa kabar?
selamat malam alhamdulillah masyarakat
Sebelah Bang Andre sudah ada Bang Inas Nasrullah Zubir.
Ketua DPP Partai Hanura.
Bang Inas, selamat malam, apa kabar?
Assalamualaikum warahmatullahi.
Dan sudah ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif 5.
Selamat malam, Bang Rey.
Oke, sebelum kita memulai dialog, kita coba dengarkan terlebih dahulu.
Karena semalam kita juga sebenarnya sudah mengundang dari perwakilan GNPF Ulama, ada Selamat Ma'arif di sana.
Kita undang, kita akan dengarkan pernyataan dari Ketua PA 212, Slamet Ma'arif, mengenai fakta integritas antara Prabowo dan juga GNPF Ulama.

Kekuatan yang ada akan kita kerahkan, bahkan rumah-rumah akan jadikan posko-posko pemenangan. Ini sebuah keseriusan.
Ternyata nanti menang, kemudian ada pengkhianatan, ya konsekuensinya kembali kepada umat.
Dia akan menanggung resiko keumatan.
Kalau dari teman-teman GNPF Ulama ya, dari pernyataan tadi saya menangkap ada keseriusan lewat fakta integritas ini begitu.
Sehingga perlu dilakukan, perlu ditandatangani oleh Pak Prabowo Subianto.
Nah, kalau dari Partai Gerindra melihat fakta integritas ini apakah seberapa serius, sangat serius?
Atau kemudian ini karena
Memang untuk mendapatkan legitimasi dukungan saja.
Yang sempat hampir hilang lah begitu ya ketika tidak mengakomodir hasil ijtima ulama yang pertama.
Baik, terima kasih.
Tentu kalau dukungan sih insya Allah nggak hilang ya.
Dari awal kami sudah melaksanakan ijtima ulama yang pertama.
Bagaimana kita mencalonkan Pak Prabowo sebagai calon presiden sesuai dengan rekomendasi Ijtima Ulama.
Itu yang pertama.
Yang kedua, soal 17 poin yang ditandatangani oleh Pak Prabowo.
Kalau kita baca dari 1 sampai 17 sebenarnya tidak ada yang bermasalah ya.
Semuanya baik dan bagus untuk kepentingan bangsa dan negara.
Sama juga dengan kontrak yang ditandatangani oleh Pak Prabowo kepada buruh.
Nah, jadi intinya apa?
Kontrak politik atau fakta integritas yang ditandatangani ini bentuk keseriusan Pak Prabowo.
Keseriusan Pak Prabowo dan Bang Sandi, komitmen Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Janji-janji untuk kepentingan rakyat Indonesia.
Jadi sebenarnya tidak ada yang salah juga dari fakta integritas begitu ya?
Tidak ada masalah, itu kan bagian.
Jadi gini Mas, kenapa Pak Prabowo menandatangani?
Ya tentu supaya para pendukung ya, baik buruh dulu maupun ulama, GNPF dan Istimewa Ulama melihat Pak Prabowo berkomitmen nggak?
Ada wujud komitmen di situ gitu kira-kira ya.
Dengan komitmen itu tentu bisa dikontrol nantinya.
Bahwa dari poin-poin 1 sampai 17 itu dilaksanakan atau tidak gitu loh.
Seperti itu, Mas.
Dan insya Allah kita tahu, semua orang rakyat Indonesia tahu, seorang Prabowo Subianto sangat satria.
Dan insya Allah akan berkomitmen melaksanakan janji janji beliau.
Oke, ada satu poin yang menarik ya.
Saya rasa juga sudah pada tahu semuanya rata-rata begitu ya.
Kita bisa tampilkan mungkin poin nomor 16 dari Fakta Integritas antara Prabowo Subianto dan juga GNPF Ulama.
Sebagai wujud komitmen tadi kata Bang Andre.
Kita tampilkan ada di
Oke, ini di.
Di layar televisi Anda kita bisa lihat ya.
Poinnya adalah saya bacakan.
Siap menggunakan hak konstitusional dan atributif yang melekat pada jabatan presiden.
Untuk melakukan proses rehabilitasi menjamin kepulangan.
Serta memulihkan hak-hak Habib Rizik Sihab sebagai warga negara Indonesia.
serta memberikan keadilan kepada para ulama aktivis empat ratus sebelas dua ratus dua belas tiga ratus sebelas
Yang pernah atau sedang mengalami proses kriminalisasi melalui tuduhan tindakan makar dan lain sebagainya.
Kita bisa lihat ada di belakang layar.
Ini Bang Andre.
Ini kemudian ditafsirkan ini kemudian bisa jadi bentuk dari intervensi hukum.
Atau kemudian kok bisa jadi seperti deal politik begitu antara Pak Prabowo dengan GNPF Ulama?
Saya rasa ini bukan intervensi politik.
Tapi memberikan kepastian hukum yang berkeadilan ya kepada Habib Rizik maupun ulama-ulama pendukung 212.
Jangan sampai Habib Rizik dan ulama 212 dikriminalisasi.
Atau dicari-cari kesalahan.
Nah, Pak Prabowo sebagai presiden nanti insya Allah 2019-2024, Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Tentu beliau akan meminta pihak kepolisian melakukan proses hukum yang berkeadilan, transparan, tidak berpihak.
Sehingga Habib Rizik pasti dan ulama-ulama siap mengikuti proses hukum yang dituduhkan.
Asal ada jaminan proses hukumnya berkeadilan, transparan.
Tidak ada pesan.
Untuk mengkriminalisasi ulama.
Bentuk deal politik bukan tidak?
Saya rasa itu kewajiban presiden ya.
Presiden Republik Indonesia berkewajiban melindungi seluruh rakyat Indonesia.
Memastikan rakyat Indonesia, karena Habib Rizik adalah warga Indonesia.
Rakyat Indonesia untuk mendapatkan perlakuan yang sama di mata hukum.
Jadi bukan intervensi hukum ya?
Jangan sampai ada indikasi kriminalisasi terhadap beliau atau indikasi dicari-cari kesalahan terhadap beliau.
Pak Prabowo sebagai presiden memastikan tidak ada hal itu.
Makanya adalah poin seperti.
Saya rasa itu biasa saja.
Ini hanya memastikan ada kepastian hukum yang berkeadilan, transparan, seperti itu.
Oke, baik Bang Inas.
Poin-poin dari 17 poin yang kemudian di dalam fakta integritas ini.
Kalau dari teman teman kubu Pak Jokowi Ma'ruf melihat ini bagaimana?
Ada hal yang tidak tepat tidak?
Tadi kata Bang Andre, biasa aja kok, nggak ada yang masalah.
Ini bagian dari komitmen politik aja antara Pak Prabowo dengan GNPF Ulama?
Ya, kita mulai dari perspektif dari Ijtima Ulama itu sendiri.
Karena saya melihat ijtima itu kalau lihat saya di terjemahannya itu.
Beberapa referensi dapat itu kan kumpul-kumpul gitu kan.
Itu nggak jauh dengan kongko-kongko lah.
Kalau kita bicara ulama di Indonesia kan jutaan.
Bukan yang sekian puluh yang ada di situ saja gitu kan.
Apakah mereka sudah mewakili itu?
Enggak juga gitu kan.
Apalagi dengan embel-embel istimewa ulama dan tokoh nasional.
Di mana tokoh nasional itu kan juga tidak semuanya muslim, ada non muslimnya gitu.
Jadi ini bukan satu yang sakral buat agama, buat ajaran Islam.
Tidak, ini bukan tidak ada sangkut pautnya dengan fikih dalam ajaran Islam.
Ini di luar itu.
Nah, kongko kongko kongko ini kok tahu-tahu ujuk-ujuk menerbitkan.
Saya melihat sebenarnya ini semua sudah didesain strateginya Pak Prabowo aja.
Bikin strategi seolah-olah sini ada terbentuklah ada ulama yang namanya.
Nanti membuat Ijtima 1, jilid 1 dan jilid 2.
Kemudian ini strategi.
Strategi marketing gitu loh.
Bagaimana menjual Pak Prabowo dalam suatu narasi yang namanya ijtima itu tadi gitu kan.
Nah, itu yang disusun.
Jadi tidak ada apa-apanya buat menurut saya sih.
Nah, salah satu yang menarik adalah ketika dibuatlah di dalam.
Poin-poin yang nomor 16 itu tadi.
Saya agak bengong juga dan ketawa abis itu gitu.
Di situ diminta untuk salah satunya nih ya, salah satunya adalah mengembalikan hak-haknya Habib Rizik Sihab.
Lantas apalagi tadi mengatur kepulangan gitu kan.
Sini.
Salah satunya mungkin hak ya.
Penjamin kepulangan maksudnya merehabilitasi.
Sepemahaman saya, kok rehabilitasi dia sudah dijadikan terdakwa gitu kan.
Tersangka gitu kan.
Lantas dalam masih sedang ada proses pengadilan atau memang sudah dijadikan terdakwa.
Sudah dimasukkan ke dalam bui.
Jadi tidak tepat istilah itu.
loh ini kan sudah di sp tiga
Harusnya kalau pulang pulang saja.
Sudah di sp tiga.
Apa yang mau direhabilitasi di SBY?
Apa ya hak-haknya yang
Di hak-haknya dikembalikan.
Haknya nggak ada yang dirampas kok.
Nggak ada yang diambil.
Sudah di sp tiga.
Tinggal berangkat pulang.
Sekarang yang menjadi pertanyaan publik adalah kenapa Habib Rizik tidak mau pulang?
Kok semua juga nggak ada apa-apa?
Mau pulang dia monggo.
Mau enggak juga nggak ada urusan pemerintah.
Kita melihatnya ada sesuatu atau jangan-jangan.
Ada seseorang yang membuat dia enggan untuk pulang.
Membuat dia sulit untuk pulang.
Nah, kita harus tanya sama beliau.
Ada apa ini gitu?
Karena saya melihat ini.
Masyarakat melihat ini.
Publik melihat ini.
Dia tidak pulang karena ada persoalan pribadi.
Tidak ada lagi kaitannya dengan hukum di negeri tercinta.
Jadi kalau berangkat dari istilah dan lain sebagainya, mungkin rangkuman saya adalah.
Ya ini sebenarnya bukan hal yang harus di apa namanya terlalu diseriusi begitu bagi Nasdem.
Perlu diseriusin.
buat apa disurusin
Jumlahnya artinya begini.
Ini kan ulama ini kan mereka mengatakan ini mewakili.
kelompok kelompok yang lain juga begitu
Kan kalau kita bicara ijtima ulama, ya kita bicara ulama.
Sedangkan ulama di Indonesia ini yang diakui oleh umat Islam Indonesia ya MUI dong.
Majelis Ulama Indonesia.
Ya, itu kita bisa katakan itu ulama Indonesia.
Kalau cuma sekian puluh, saya dengar juga dari Pak Habibur.
Ya ada sekian puluh kan ya.
Artinya nggak nyampe 100, hanya sekian puluh.
Tidak mewakili ulama seluruh Indonesia.
Oke, baik. Sebelum ke Bang Rey.
Bang Andre ada tanggapan mengenai apa yang tadi Bang Inas sampaikan? Jumlah.

Lalu kalau kita lihat rekaman tadi.
VT yang ditampilkan oleh cnn.
Tadi ada pimpinan MUI juga.
Tadi yang turun mobil masuk ke Hotel Grand Cempaka.
Tapi kan tidak.
Bukan nah, maksud saya, MUI. Enggak.
MUI itu harus netral.
Sama Pak Kiai Ma'ruf juga tidak boleh membawa MUI untuk kepentingan politik beliau.
Jadi gitu, Bang.
Rata-rata ulama itu.
Ini supaya Bang Inas tahu ya.
Ulama itu rata-rata.
Baik di daerah mau di pusat.
Itu merupakan pengurus MUI.
Nah, mereka di Ijtima Ulama itu datang.
Bukan dalam kapasitas sebagai pengurus MUI.
Tapi mewakili diri mereka maupun organisasi yang mereka pimpin di luar MUI.
Bahwa disampaikan oleh Bang Inas ini kurang baca kali ya.
Karena yang di SP3 itu baru dua, Bang Inas.
Masih ada 15 kasus lagi.
Yang diindikasikan keterlibatan Habib Rizik.
Yang baru di SP 3 itu baru dua.
Masih ada 15 kasus lagi.
Jadi maksud saya.
Yang dijadikan terdakwa itu kan ada dua kasus yang sudah di sp tiga.
Yang lain kan belum jadikan terdakwa.
Kenapa harus tidak pulang?
Harus itu lantas dijadikan alasan tidak pulang.
Kan belum jadi terdakwa untuk kasus yang lain.
Yang sudah di.
Untuk yang dua kasus yang sudah dijadikan tersangka.
Itu sudah di SP3.
Yang lain kan belum.
Kenapa tidak berani pulang?
Termasuk saya heran.
Enggak, udah abang dulu lah.
Senior dulu.
Dulu. Bang Andre, silakan coba Bang Andre.
Dulu kan Habib Rizieq itu.
Habib Rizik itu kan pernah.
Pernah masuk penjara juga.
Artinya dia tidak ada masalah kalau masuk penjara.
Apalagi dia punya pengikut banyak.
Kok yang sekarang kok takut?
Itu yang bikin something wrong.
oke bang andre silahkan menanggapi
sebelum nanti saya ke bang andre
Yang dituntut sama Habib Rizik kan jelas.
Proses hukum yang berkeadilan.
Tanpa ada maksud dan tujuan mengkriminalisasi ulama.
Pak Prabowo memberikan jaminan itu dalam fakta integritas.
Bahwa kalau Pak Prabowo jadi presiden Republik Indonesia.
Kalaupun ada proses hukum yang melibatkan Habib Rizik.
Dilakukan secara berkeadilan.
Tanpa ada pretensi kriminalisasi.
Itulah Pak Prabowo hadir.
Kalau ada proses hukum kepada Habib Rizik.
Tanpa ada maksud untuk mengkriminalisasi Habib Rizik.
Dan ulama-ulama lain.
Kenapa ulama ini mendukung Pak Prabowo?
Ini yang perlu diketahui Bang Inas.
Sampai menjadi Pangkostrad.
Punya rekam jejak.
Beliau selalu dekat dengan umat.
Dari Ijtima Ulama satu.
Istimewa Ulama dua.
Mendukung seorang Prabowo.
tapi clear gak sih bang andri
Sebenarnya ketika nanti misalnya.
Katakanlah Pak Prabowo terpilih begitu ya.
Fakta integritas tadi.
Kita sudah dengar.
kalau tidak dijalankan begitu
clearnya ini maksudnya
Keadilan ini adalah.
Memulihkan kembali status hukumnya.
setelah ingin proses hukum
Menjadi pertanyaan apakah ini kemudian disebut
Intervensi hukum atau tidak?
nanti dijawab oleh bang andri
Dan juga bang rey.
Fakta integritas antara Pak Prabowo.
Dengan GNPF Ulama.
Kami harus jeda.
Kami akan segera kembali.
Anda kembali di Prime News.
Kalau tadi kan.
Tentu mewakili Partai Gerindra.
Bang Ines juga mewakili.
Teman-teman koalisi Jokowi Maruf.
Kalau Bang Rey.
Melihat fakta integritas ini.
Apa dibalik ini?
Sebenarnya ada apa-apa?
Memang ini dukungan biasa?
Ini wujud dari.
Dari GNPF Ulama.
Karena mungkin kecewa.
Dari istimewa yang pertama.
Kemudian perlu diwujudkan.
Kalau tadi disebutkan.
Kelompok GNPF ini.
Tidak akan pernah.
Berpindah ke Jokowi.
Setelah mereka mengatakan.
Yang mengambil Sandiaga.
Kan mereka tidak bisa langsung.
Atau mendukung Pak Prabowo.
Jadi dibiarkan mengalir dulu.
Dibuatlah cara-cara lain.
Untuk kemudian kembali ke.
Pangkuannya Pak Prabowo gitu.
Karena pada dasarnya.
memang gak ada pilihannya
Kecuali Pak Prabowo.
Oleh karena itulah.
Dari awal juga.
Nggak terlalu pusing.
Dengan hasil uji timah ini.
tapi kenapa perlu ada
kalau memang ujung ujungnya
Ke Pak Prabowo juga.
Itu yang saya sebut tadi kan.
Supaya adalah ini.
Sesuatu yang mengikatkan.
Memang kita juga jadi.
Kalau tadi disebutkan ada poin yang nomor 16 yang jadi bahan perdebatan.
Kalau mendengar penjelasannya.
Dari saudara Andre ya.
Karena Andre mengatakan.
Ya kalau memang itu.
Kalau memang ada sesuatu.
Katakanlah misalnya.
Layak untuk diproses.
Kira kira gitu loh pak.
Terkait dengan kasus.
Tentu dengan jaminan.
Keadilan harus diutamakan.
Itu catatannya tuh.
Tapi tidak serta merta.
Presiden akan memberi.
Hak rehabilitasi gitu ya.
Atau hak pengampunan.
Macam-macam lah.
Yang mungkin merupakan.
Tadi istilah mereka.
Atribut dari kewenangan presiden gitu.
Harus tetap melalui proses hukum.
Kalau kita dengar tadi penjelasannya.
Nanti kita pertegas lagi.
Ya itu tadi.
Makanya kan sebetulnya ada masalah.
Jadi permintaan itu.
Diterima oleh Pak Prabowo.
Tapi Pak Prabowo kira kira.
Ya ini semua.
Harus tetap melalui jalur hukum.
Artinya biarlah polisi.
Apakah memang katakanlah.
Kasus yang tertunda.
Layak diteruskan atau tidak.
Kan kira kira gitu ya.
Tidak ada masalah memang di situ.
Justru yang masalah itu.
Yang menarik itu adalah poin pertama.
Oke, kenapa poin pertama, Bang Rey?
Karena di situ dengan tegas dinyatakan.
Harus ada komitmen dari Pak Prabowo.
Untuk menjunjung tinggi.
Ya, Undang-Undang Dasar 45.
Dan Pancasila secara murni dan konsekuen.
Yang masih mengidamkan.
Dan undang undang dasar.
Masuk dalam apa yang disebut.
Dengan GNPF MUI ini gitu loh.
Jadi kalau selama ini.
Misalnya HTI dengan GNPMUI.
Di dalam pertemuan ijtima dua itu.
GNPF MUI dengan tegas mengatakan.
Kami bukan HTI.
Dan HTI tidak boleh masuk di sini.
dari poin poin itu ya
Dari poin pertama itu.
Karena HTI kan mengatakan.
Ganti ideologi kan.
Ganti dasar negara.
Dari demokrasi ke khilafah.
Poin pertama itu.
Justru menafikan semua cita cita.
Dari HTI itu.
Itulah yang menurut saya sebetulnya yang.
Yang justru spektakuler.
Sesuatu yang selama ini.
Orang menduga bahwa.
Tapi justru sekarang malah di pinggir.
Tapi di poin pertama itu.
Dengan tegas dinyatakan.
Prabowo harus melaksanakan.
Itu Undang-Undang Dasar 45.
Jadi nggak ada tafsirannya lagi yang mengatakan.
Bahkan FPI sekalipun.
Di mana Habib Rizik sebagai ketua umumnya.
Tidak mempergunakan istilah yang selama inilah.
Sering dipakai oleh FPI.
Yaitu NKRI bersyariah.
Kan tidak ada sama sekali di dalam poin poin itu.
Melakukan proses moderasi.
Kalau HTI saya pikir bukan lagi moderasi.
Dari kelompok ini.
Jadi sebetulnya yang terjadi adalah.
Kelompok kelompok seperti fpi.
Yang mengkampanyekan NKRI bersyariah.
Hti malah dikeluarkan.
Jadi pada tingkat tertentu.
Sebetulnya Prabowo yang masuk.
Bukan BPI yang masuk.
Prabowo masuk ke kelompok seperti FPI.
Bahkan mengautkan HTI gitu ya.
undang undang dasar empat puluh lima
kita harus mengatakan
kita harus mengatakan

Ideologi kita cuma satu.
Itu harus kita laksanakan.
Yang namanya NKI bersyariah.
Apalagi Anda mau mengatakan.
Ini bisa masuk kategori kontrak politik.
tidak sih sebenarnya
Ini kan istilah-istilah.
Bagi saya juga.
Kurang tepat. Ini sebetulnya lebih tepat disebut sebagai kontrak politik.
Atau apa mestinya.
Sebab pada fakta integritas.
Itu menunjukkan kepada moralitas.
Yang berhubungan dengan pengelolaan negara.
Sebelum ke Bang Andre.
Juga ke Bang Ina.
Kita dengarkan terlebih dahulu.
Pernyataan dari Kapitra Ampera.
Ini pengacara dari Rizik Sihab.
Yang juga semalam.
Masuk dalam dialog kami.
Pernyataan dari Kapitra Ampera berikut ini.
Kalau kontrak politik.
Dia punya kewajiban melaksanakan.
Ini hanya komitmen.
Ikatan moral saja.
Bukan pengikatan politik.
Itu yang pertama.
Ijma ulama itu.
Ijtima ulama itu.
Yang kedua ini.
Semua sudah dijalani.
Oleh Presiden Jokowi.
Kecuali yang poin 16.
Kalau soal memulangkan.
Kalau menurut Kapitra Ampera.
Apa isi dari fakta integritas.
Kalau kembali ke poin 16.
Sebenarnya bagaimana sih?
Yang ditafsirkan oleh Gerindra.
Bagi Rizik Sihab.
Dan juga sejumlah teman teman.
Ulama yang dianggap dikriminalisasi.
Tetap harus lewat proses.
Hukum yang seharusnya.
Para ulama ini.
Dan ulama-ulama lain.
Dan taat proses hukum.
Yang mereka inginkan hanya satu.
Tapi harus berkeadilan.
Jangan ada indikasi kriminalisasi.
Hanya itu permintaannya.
Dari sebelum kemerdekaan.
Mereka adalah garda terdepan.
Tidak usah kita ragukan.
Gitu loh. Dan.
Juga ragukan.
Takut menghadapi proses hukum.
Yang mereka inginkan hanya satu.
Proses hukum yang transparan.
Tanpa ada keinginan.
Terlepas dari status hukum.
dan lain sebagainya
Adalah orang-orang soleh.
Yang mengerti hukum.
Proses hukumnya berkeadilan.
Hanya itu tuntutan.
Akan melaksanakan itu.
Beliau akan memastikan.
Proses hukum ini berjalan.
Tidak lagi ada indikasi.
Tidak di jalan.
Kalau rezim saat ini ya?
Inilah salah satu.
Ulama dari seluruh Indonesia.
Memutuskan memilih Pak Prabowo.
Punya rekam jejak.
Yang selama ini.
Dekat dengan umat.
Dan dekat dengan ulama.
Seorang Prabowo Subianto.
Hal-hal yang diminta.
Fakta integritas ini.
Bagaimana menjawab ini?
Tapi tahan dulu.
Kita harus jeda.
Ulas sesaat lagi.
Kami akan segera kembali.
Prime News akan kembali.

Kalau kita bicara soal.
Ulama yang dikriminalisasi.
Sih? Tunjukin.
Ustadz Alfian.
Kan ada persoalan.
Asal yang penting tidak menghina.
Nggak ada masalah.
Masa kita harus biarkan?
Polisi harus bertindak.
Dan undang-undang mengatakan itu.
Dikriminalisasi enggak juga.
Habib Rizieq kan sudah malah sudah.
Yang dia jadi tersangka sudah di sp tiga.
Yang lain kan belum.
Jadi di mana disebut mengkriminalisasi?
Jangan ini juga dipolitisir.
Dia di hotel ditangkap.
Tapi tak jelas sampai pengadilan. Nggak ditahan berbulan.
Coba nanti dibuka lagi. Coba kita.
Presiden sekarang dia.
Pak Presiden pun diperkarakan kan.
Malah sudah diputuskan oleh.
Bersalah, lantas terus menjalankan.
Putusan pengadilan. Artinya apa?
Pak Jokowi ini juga tidak.
Tidak seperti yang dibilang.
Orang-orang. Hukum ini diatur.
Sama dia. Tidak. Kita hukum kita.
Sudah independen kok. Polisi kita juga.
Sudah independen, mereka akan
Melakukan pekerjaan penyidikan sesuai dengan.
Tugas-tugas mereka. Jangan sebentar-sebentar.
jadi tidak ada sebenarnya istilah itu
Nggak ada yang dikriminalisasi. Ini kan hanya.
Memang ada, ini namanya juga tahun elektoral, tahun politik.
Dikriminalisasi. Nanti besok-besok kalau ada.
Kalau misalnya ada.
Anak kecil bagian bagaimana.
Ditangkap, wah anak-anak dikriminalisasi.
Kita nggak bisa seperti itu. Hukum harus
Tetap ditegakkan hukum. Tapi yang menarik.
Justru yang dikatakan oleh beliau ini tadi.
Poin nomor satu ya. Ternyata HT ini.
Ditendang dari situ gitu. Nah, tinggal.
HTI sendiri sama Khilafah.
Posisi mereka seperti apa sekarang?
Mereka harus dikeluarkan dari.
Dikeluarkan dari lingkup.
Prabowo. Nah, ini yang harus dipertegas ya.
Harus dipertegas selama ini. Bentar dulu.
Dikeluarkan dari situ, lo bukan.
Bagian gua sekarang. Karena sudah jelas.
Poin nomor satu, lo tidak masuk dalam situ.
Kecuali lo mau.
Mau mengakui Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Kalau tidak mengakui itu, keluar dari kami.
Saya suka itu sebenarnya. Bagus.
Ya, tapi yang penting, nah, sebentar, yang penting HTI sekarang harus bertanya.
Kita ada di mana sekarang?
Nah itu pertanyaan. Karena sudah jelas.
Hti itu sudah ditendang keluar dari.
Tapi memang ada HTI di dalam kelompok itu, Bang Andre?
Saya jelaskan. Ya, Saya mau jelaskan.
Pendukung Pak Prabowo ini.
Sangat komitmen terhadap.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Jadi tidak ada keinginan GNPF.
Untuk merubah dasar negara kita.
Jadi saya rasa.
Narasi menyesatkan juga.
Kalau bilang bahwa ulama-ulama ini.
Tidak setuju dengan.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Pancasila dan NKRI.
Makanya dari awal GNPF.
Lalu Ijtima Ulama ini sudah clear.
Dari awal bahwa mereka mendukung.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Itu sudah didukung.
Bahkan dalam poin.
Ya, menjaga seluruh agama.
Baik Muslim, Islam maupun agama-agama lain.
Jadi sangat kebinekaan itu juga terjaga dalam fakta integritas.
Tapi tidak ada kriminalisasi ulama tadi kata Bang Ina.
Kan saya sudah jelaskan.
Kalau sekarang cuma dua orang ditersangkakan.
Jangan langsung dianggap dikriminalisasi.
Banyak kasus ya.
Contoh ya saya kasih tahu.
Tadi Al-Khotot yang tidak diakui oleh Bang Ines.
Kan Al-Khattab sudah di luar sekarang. Lagi tidur.
Di luar, tapi sekarang proses hukumnya nggak jelas.
Punya hak nggak abang?
Kamar abang diketok.
Tanpa ada rasa salah.
Lalu abang dilepas saja.
Apakah begitu proses hukum, Bang?
Apakah itu demokrasi yang kita nikmati?
Bukan zaman Pak Harto.
Bukan zaman Orde Baru.
Ada di era Jokowi.
Kejadian itu dari zaman dulu sampai sekarang.
Ini kan ada persoalan di hukum kita.
Bukan ada persoalan di Jokowi atau pemerintahan Jokowi.
Tetapi ada persoalan di hukum kita.
Mari kita tinjau, ada apa bisa seperti itu?
Ini saya harus kasih tahu Bang Inas. Adalah itu dulu. Bang Inas.
Saya kasih tahu ya. Kita ini kan masih ada abu-abu. Sebentar.
Saya harus kasih tahu Bang Inas ya.
Dengan darah dan nyawa.
Ya Bang Inas, bagaimana.
Mahasiswa dan rakyat Indonesia mendapatkan reformasi.
Pak Jokowi ini penikmat reformasi.
Pak Jokowi ini hanya pengusaha.
waktu itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan tidak ikut gerakan mahasiswa
Tidak ikut berjuang mendapatkan reformasi.
Tapi jangan dibilang penikmat dong.
Ya, beliau penikmat reformasi harus diakui.
Pak Jokowi ini penikmat reformasi.
Nah, jangan sampai penikmat reformasi sudah menjadi Presiden Republik Indonesia.
Cara-cara Orde Baru yang kita tentang.
Kita lawan selama ini.
Dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dan wajib bagi rakyat Indonesia.
Melawan cara-cara Orde Baru seperti itu.
Oke, baik Bang Andre, Bang Inas, tahan dulu, saya ingin ke Bang Rey.
Kalau dilihat dari representasi ya.
Tadi kan, tadi kata Bang Inas.
Ulamanya cuma dua berapa sih?
Macam kalau GNPF Ulama ini sebenarnya.
Tapi seberapa besar itu bisa memberikan dampak elektoral?
Atau kemudian untuk pilpres 2019 itu bagaimana?
Seperti yang saya sebutkan tadi.
Karena pada dasarnya kan.
Kelompok ini ya.
Lebih tepat sebagai kelompok sebetulnya kan.
Kelompok ini tidak pernah.
Keluar dari Pak Prabowo.
Sekalipun Pak Prabowo tidak melaksanakan.
Hasil ijtima mereka yang pertama.
Jadi setelah ijtima dilakukan.
Pak Sandiaga dipilih sebagai calon wakil presiden.
Dari Pak Prabowo lalu dibuat survei.
Jadi sekarang ada ijtima kedua menegaskan kembali.
Dukungan kepada Pak Prabowo.
Menurut saya nggak akan ada bertambah dari segitu.
Artinya apa? Sektor tengah nggak akan pindah ke sini.
gitu loh kira kira gitu ya pak makanya kita harus berhati hati
Oleh karena itu sebetulnya.
Ini masalahnya bukan masalah.
Kelompok yang keluar dari Pak Prabowo kembali ke Pak Prabowo.
Bukan. Ini masalahnya adalah.
Bagaimana kelompok yang.
Awalnya kelihatan mau keluar itu.
Kira kira gitu kembali.
Tapi kembalinya jangan dianggap.
Ada prosesnya begitu ya. Buatlah skenario. Ya.
Strategi sandiwaranya.
Ini narasi yang menyesatkan ini.
Di luar dugaan menurut saya ya.
Ketika mereka mau itu.
Ketika mereka mau masuk ke dalam kembali.
Karena memang nggak bisa ke sana, nggak bisa ke Pak Jokowi.
Harus ke sini kembali.
Yang terjadi adalah moderasi.
Awalnya mereka call-nya tinggi sekali.
Bersyariah, macam-macam dan seterusnya itu.
Karena sifatnya bukan lagi dirayu.
Oleh Pak Prabowo, tapi mereka yang datang.
Ke Pak Prabowo dimoderasi sesuai.
Dengan visi misi Gerindra, sesuai dengan.
Visi misinya Pak Prabowo. Jadi yang
Dibuat oleh GNPF MUI ini.
Ibarat kata adalah apa yang
Sudah dituliskan visi misinya oleh.
Pak Prabowo, kira-kira gitu. Jadi.
Semacam copy paste menurut saya dari.
Bersyariah tidak ada lagi.
Apalagi mencoba mengganti.
Dasar dasar negara yang menjadi.
Perdebatan kita di awal kemerdekaan 45.
Gitu loh. Yang menariknya.
Adalah boleh disebut lima dari sekian.
Banyak, bahkan mungkin sampai enam.
Dari sekian banyak poin ini justru.
Menguatkan apa yang selama ini.
Sebetulnya gitu ya, dikerjakan oleh.
Pak Jokowi, yaitu apa? Memberantas.
Semua unsur unsur yang.
Berhubungan dengan perlawanan.
Terhadap ideologi bangsa dan.
Misalnya di situ apa? Disebutkan.
Harus dihadang sikap intoleransi.
Harus ada dijaga persatuan.
Kesatuan, harus ada jaminan.
Kepada semua agama-agama. Kira-kira.
Harus ada perlakuan yang adil kepada.
Semua masyarakat ini kan sebetulnya bagi.
Normatif saja atau Bukan normatif. Yang
Bukan normatif. Kalau.
Permintaan ini di masyarakat.
Umum normatif, tapi kalau ini.
Dibicarakan oleh FPI gitu ya.
Yang atributnya sering kali.
Dihubung-hubungkan dengan HTI kan kira kira gitu ya.
Ini justru yang spektakuler.
Artinya apa gitu? Artinya.
Terjadi proses moderasi.
Yang dilakukan oleh mereka sendiri.
Karena berhubungan datang kepada Pak Prabowo.
Saat yang bersamaan.
Harusnya bagus dong ya kalau begitu. Bagus.
Saat yang bersamaan proses moderasi ini sebetulnya.
Yang justru tengah dilaksanakan oleh.
Pak Jokowi gitu. Artinya apa?
FPI sekarang sudah nggak bisa lagi menggugat.
Katakanlah pencabutan sk.
Keberadaan HTI. Ya.
Saya pribadi menolak ya. Kenapa? Karena.
Prosesnya menurut saya tidak patut dengan.
Mencabut begitu saja keluarkan perpu gitu ya.
Tapi dengan pengakuan ini selesai.
Memang Anda FPI dengan HTI itu.
Beda. Bedanya Tapi kalau kira-kira gitu.
Kalau kembali ke poin 16, kalau tadi.
Kata Bang Andre tetap tidak ada.
masalah profesi hukum misalnya bagi saya poin enam belas
Itu dengan penjelasan Bung Andre itu selesai. Selesai.
Itu artinya apa?
Tidak ada keistimewaan kepada.
Akan tetap diproses secara hukum.
Oleh Pak Prabowo, kira kira gitu ya.
Berkeadilan. Bahwa semua proses.
Hukum yang tergantung dengan Anda itu.
Ya, dilaksanakan secara profesional.
Katakan begitulah ya. Jadi.
Keadilan macam macam masuk di dalamnya seterusnya itu.
Kalau tadi disebut oleh Bung Andre, tidak serta.
Merta dicabut. Gitu loh kira-kira.
Biarkan polisi yang melakukan secara independen.
Apakah memang 15 kasus ini layak diteruskan atau tidak dan seterusnya.
Kira-kira begitu. Oleh karena itu.
Bagi saya tidak lagi persoalan di angka 16 itu.
Yang bagi saya persoalan itu adalah.
Yang mengakui justru.
Konstitusi kita adalah Undang Undang Dasar 45.
Ideologi kita adalah.
Pancasila, nggak ada yang namanya.
NKRI bersyariah, apalagi Anda.
Bermimpi tentang khilafah, kira-kira begitu.
Jaga toleransi, jaga.
Keutuhan bangsa, jamin semua.
Agama-agama tidak boleh ada.
Persekusi, kira-kira gitu ya. Baik.
Persekusi pada kelompok politik maupun.
Tentu saja persekusi kepada kelompok.
Yang Bang Rey highlight ya dari fakta integritas itu. Oke, Bang Andre.
Tadi apa yang ingin ditanggapi?
Kalau ini poinnya, Bung, spektakuler.
Kalau itu dilakukan oleh FPI.
Fpi melakukan moderasi terhadap.
Oke, Bang Andre tadi apa? Katanya ada yang
Menyesatkan, menyesatkan kayak gimana?
Saya menyampaikan bahwa yang disampaikan.
Soal ini skenario yang disusun.
Ini proses alamiah ya.
Bahwa bagaimana ulama.
Terhadap pencalonan Pak Prabowo.
Dan Bang Sandi. Kita tahu bahwa.
Pertama itu kan mengusulkan Pak.
Prabowo dengan wakil presidennya ulama.
Nah, itu tidak terpenuhi.
Kan presidennya sudah terpenuhi.
Nah, Istimewa Ulama kedua.
Bisa menerima atau tidak.
Alhamdulillah ulama seluruh Indonesia.
Dan akhirnya memutuskan Pak Prabowo.
Dan Bang Sandi dan juga.
Fakta integritas yang saya rasa bagus.
NKRI kita dan juga ini.
Menjawab kepada masyarakat.
Ya, hoax yang dibangun bahwa GNPF.
Pa 212 ingin merubah.
Negara Kesatuan Republik Indonesia. Itu tidak benar.
Dan bukan skenario nih, fakta integritas.
Istimewa ulama kedua.
Ini bukan skenario, ini proses yang sangat.
Dan alhamdulillah ulama melihat bahwa.
Memang Pak Prabowo lah calon presiden yang tidak.
Pernah memusuhi ulama.
Dekat dengan umat, ya wajar ulama dan umat.
Mendukung Pak Prabowo apalagi.
Tadi komentar Ustadz Habib Rizik dan juga.
Pak Yusuf Martak.
Menyampaikan bahwa rumah-rumah umat.
Akan menjadi posko.
Pemenangan Pak Prabowo. Saya rasa.
Tapi siap ditagih loh ini Bang Andre, artinya.
pemenuhan pak prabowo ini ini
Harus, harus, harus setiap pemimpin.
Setiap presiden Republik Indonesia.
Yang berjanji kepada rakyat.
Kalau tidak mampu.
Sebentar, Pak Bara, ini penting nih, Bang.
Kalau tidak mampu.
Pemimpin itu wajib melaksanakan janjinya.
Anda berjanji sama rakyat.
Anda harus laksanakan janjinya.
Kalau Anda tidak mampu melaksanakan janji.
Anda harus mundur. Contoh Pak Jokowi.
Banyak gagal melaksanakan janji. Saya harus.
Pak Jokowi sadar diri tidak mampu.
dan tidak layak lagi melanjutkan di dua ribu sembilan belas
Harus ganti presiden. Janji. Oke, silakan. Kita.
Kita bahas tentang.
Kita baca kembali.
Poin 9 ya, siap menjaga amanat TAP.
MPRS nomor 25 tahun 1995.

NKRI dari ancaman komunisme.
Yang bisa melemahkan bangsa.
Dan negara lain. Apa artinya?
Ya nggak ada yang bisa diterima.
Lagi di bangsa dan negara ini kecuali.
Undang-Undang Dasar 45 dan Pancasila.
Berarti bagus dong.
Itu yang saya sebutkan tadi. Ini artinya.
Mau mengatakan FPI out.
Eh sorry. Tapi ini bukan skenario loh, Bang.
Istilah NKRI bersyariah tanggalkan.
Sekarang cuma satu.
FPI harus merubah.
Undang-Undang Dasar 45, Pancasila.
Nggak ada yang lain. Bang Rey, tapi tadi Karena ini bagus.
Seharusnya Bang Inas dan
Partai pendukung Pak Jokowi jangan lagi nyinyir.
Saya harus mendukung ini.
Nah, yang berkaitan tadi.
Dengan poin 16 sebetulnya ada.
Penjelasan pada poin 11 itu.
Siap melanjutkan perjuangan reformasi.
Untuk menegakkan hukum secara adil.
Tanpa pandang bulu kepada.
Segenap warga negara. Artinya apa?
Artinya 15 kasus itu nggak boleh.
Serta merta dihentikan oleh polisi.
Itu kalau serta merta dihentikan polisi.
Melanggar fakta integritas.
Artinya Habib Rizik apa pun juga.
Begitu dia pulang akan diperiksa tetap.
Nah, itu harus dilakukan oleh.
Pak Prabowo kalau terpilih.
Jangan nanti begitu pulang.
Ini kasus menghilang, nggak boleh.
Ini janjinya kan. Gitu. Jadi saya mengingatkan.
Lagi nanti kepada Pak Habib Rizieq.
Bahwa harapan dia nanti pulang melenggang kangkung.
Kalau Pak Prabowo terpilih presiden.
Itu tidak akan terjadi.
Yang kedua adalah.
HTI itu tidak dikasih hidup.
Fakta integritas ini. Anda tidak boleh.
Ada di Indonesia. Itu kata fakta.
Oke, singkat saja Bang Andre gimana?
Singkatnya, alhamdulillah Bang Inas.
Pak Prabowo insya Allah akan jadi presiden 2019.
Bang Inas, singkat deh terakhir.
Khawatir tidak dengan dukungan istimewa ulama ini?
Tadi kata Bang Andre didukung oleh banyak ulama se-Indonesia.
Ada fakta integritasnya gimana?
Saya sudah tulis di media-media.
Ini tidak ada apa-apa.
Jadi nggak perlu dibikin ribut lah.
Oke, kita tunggu.
Bagus semua kok. Mengakui undang-undang dasar. Cocok Pak Prabowo.
Jadi presiden kan Bang Inas?
Jadi yang menarik adalah.
Ijtima Ulama atau GNPF menolak HTI.
Hidup di negara Republik Indonesia.
Baik, terima kasih. Kita tunggu nanti seperti apa.
Implementasi dari fakta integritas ini.
Kalau memang nanti terpilih begitu ya, jika nanti terpilih.
Dan tentu kita harapkan pilpresnya.
Berjalan baik-baik saja semuanya antara dua kubu.
Karena ini menjelang sudah mau masuk.
Masa kampanye kira-kira begitu ya Bang Andre. Kita tunggu.
Sebentar lagi dan pasti harus bekerja keras.
Kedua belah pihak.
Terima kasih Bang Andre. Terima kasih Bang Inas, Bang Rey.
terima kasih sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.